Gempa berkekuatan 5,5 magnitudo kembali melanda Mamasa, Sulawesi Barat.
Ratusan warga berhamburan keluar rumah lantaran ketakutan.
Hingga Kamis siang, BMKG mencatat gempa terjadi sebanyak 5 kali dan menimbulkan kerusakan pada rumah warga.
Inilah kepanikan yang dialami warga Mamasa setelah daerah ini kembali diguncang gempa berkekuatan 5,5 magnitudo.
Warga yang sudah kembali pulang ke rumahnya setelah lebih sepekan tinggal di pengungsian.
Kamis pagi kembali berhamburan ke jalan karena merasakan guncangan akibat gempa.
Kondisi yang sama juga dirasakan warga yang saat ini masih bertahan di bawah tenda pengungsian.
Yang juga berhamburan ke jalan untuk mengantisipasi terjadinya hal yang tidak diinginkan.
Gempa berlangsung selama 20 detik, beberapa dinding rumah warga mengalami retakan pada bagian dinding.
Sementara plafon dan atap gudang logistik KPUD Mamasa ikut ambruk akibat gempa.